Partai Keadilan Sejahtera terus konsisten dengan arah politiknya sebagai partai oposisi.
Di tengah makin gemuknya koalisi partai pendukung pemerintahan Jokowi Ma'ruf Amin.
Sebagai oposisi, PKS pun cukup kencang menyuarakan agendanya di gedung parlemen.
Yang terbaru adalah penolakan keras PKS terhadap RUU Ibu Kota Negara yang kini telah sah menjadi undang-undang.
Sayangnya suara lantang PKS sering tak mempan melawan kompaknya gerbong partai pendukung pemerintah.
Lantas apakah taji PKS sebagai oposisi di Senayan sudah tidak bergigi?
Dan seperti apa strategi PKS agar tak kalah mendulang suara di arena pilkada serta pemilu 2024?
Untuk menggalinya sudah hadir di studio CNN.
Indonesia, Ketua Majelis Syuro Partai Keadilan Sejahtera Salim Segaf Al-Jufri.
Pak Salim, terima kasih sudah hadir di CNN Indonesia.
Alhamdulillah sehat Pak Salim.
Baik, kita langsung bicara soal dinamika politik terbaru, Pak Salim.
Di mana kemarin baru saja undang-undang, ada dua undang-undang.
Ibu Kota Negara dan juga TPKS yang disahkan oleh DPR.
Dan satu-satunya fraksi yang menolak kedua undang-undang itu adalah fraksi PKS.
Apa pertimbangannya, Pak Salim?
Jadi kalau ibu kota negara ini pasti akan memakan biaya yang luar biasa.
Kita dalam kondisi pandemi, kondisi ya mereka-mereka yang miskin semakin miskin.
Apakah ini skala prioritas?
Dan kalau kita ikuti bahwa itu ya, swasta akan masuk dengan anggarannya.
Tapi yang terakhir akan memikul.
Bebannya juga pemerintah APBN.
Contoh umpamanya kereta api cepat Jakarta-Bandung.
Yang diberitakan awal akan ditangani oleh swasta.
Terakhir juga APBN.
Bahkan yang membuat kita cukup prihatin juga kalau dibangun di sana, ya pasti akan dibangun.
Istana Negara, kemudian sekian banyak kementerian dan lain sebagainya.
Terus siapa yang bangun?

Ya mungkin pasti negara.
Akan mengganti dan awalnya juga akan menyewa juga di situ.
Ya, jadi memang tidak sehat.
Kondisi semacam ini menurut kita di Partai Keadilan Sejahtera bukan merupakan skala prioritas.
Banyak urusan pandemi, urusan kemiskinan.
Mestinya itu yang dipikirkan.
Bukan ibu kota negara.
Terus nanti negaranya apa?
Apakah ibu kota Nusantara atau ibu kota Indonesia masalahnya juga.
Jadi ada ini ibu kota Nusantara.
Terus NKRI-nya di mana? Negara.
Kesatuan Republik Indonesia-nya.
Buat kita di Partai Keadilan Sejahtera.
Terus kalau nanti ini kan.
Tidak selesai di masa Pak.
Terus apakah nanti presiden selanjutnya akan melanjutkan?
Atau jadi mangkrak juga.
Jadi Anda merasa ini terburu-buru sebetulnya?
Sangat terburu-buru. Contoh.
Ada sekian DIMS.
Di atas 200.
Sekian lah. Itu baru selesai.
Kurang lebih di atas 30.
Kemudian dikebut malamnya 16 jam.
Ini kan nggak sehat.
Jadi sesuatu yang tidak sehat juga akan.
Ke depannya juga akan tidak sehat.
Apa kekhawatiran PKS yang paling berat?
Soal disahkannya undang-undang ini?
Ya, dari segi anggaran juga.
Masalah. Pembiayaan. Pembiayaan juga masalah.
Sekian banyak kementerian.
Nanti juga kantor-kantor partai politik.
Ke sana semua juga.
Itu semuanya akan ke sana.
Jadi banyak hal yang buat kita.
Janganlah terburu-buru, banyak yang harus.
Tapi ya kalau sudah semua partai.
Menyetujui, ya kita akan.
Sejarah akan mencatat ini semua.
Jadi sikap kita tidak akan.
Berubah, kita tidak setuju.
Dilakukan secara terburu buru.
Nanti juga hasilnya juga nggak bagus.
Oke, semua partai yang menyetujui.
Satu-satunya hanya PKS yang menolak.
Termasuk juga pengesahan undang-undang.
TPKS itu juga sama sebetulnya.
Sama, sebenarnya kita tidak.
Jadi kita itu disudutkan.
Wah, ini PKS tidak.
Setuju dengan undang-undang kekerasan seksual.
Kita di atas itu malah kejahatan.
Sebab kalau kekerasan.
Kalau suka sama suka boleh.
Ini kan bahaya juga.
Memang ada beberapa.
Pasal dibahas di KUHP.
Tapi kan belum diputuskan.
Kita akan di atas itu.
Ini kaitannya masalah.
Contohlah, kita kan negara.
Undang-undang dasar kita jelas.
Pancasila juga yang pertama adalah.
Ketuhanan Yang Maha Esa.
Nanti kalau terjadi suka.
Umpamanya. Ya. Apa nggak bertentangan?
Dengan keyakinan kita sebagai.
Atau Pancasila. Kemudian.
Kalau yang terjadi nanti.
Pria dengan pria.
Ini sudah kejahatan semuanya.
Kalau di KUHP-nya diputuskan juga.
Bersama-sama oke. Jadi.
Sebenarnya kita bukan hanya.
Kekerasan di atas itu.
Belum nanti kaitan dengan kekerasan dalam rumah tangga.
Pekerja kita di.
Sekian banyak negara.
Housemate, dan banyaklah masalah-masalah yang.
Yang harus kita.
Artinya undang-undang itu masih perlu dibahas lagi.
Dan masih belum menyeluruh untuk menyelesaikan.
Masalah kejahatan seksual begitu.
Tapi apakah kemudian.
Sebagai oposisi ini juga masuk.
Dalam penolakan, gerakan-gerakan penolakan.
Kalau kemudian dibaca secara politik begitu ya Pak Salim.
Asal berbeda atau jangan-jangan nih.
PKS mau menunjukkan.
Dirinya semakin menegaskan bahwa.
Jadi kita tolak begitu.
Sebenarnya kita juga akan memberi.
Artinya kita tidak asal menolak saja.
Kalau memang sesuai dengan kita, kita dukung.
Tapi kalau memang tidak sesuai.
Dan kita juga tidak, kita juga punya.
Argumentasi dan kita sering.
Lihatlah di sekian banyak stasiun TV.
Teman-teman kita di fraksi juga.
Menjelaskan ini kan udah panjang.
Kecuali kalau usulan-usulan kita.
Kenyataannya kan tidak.
Olehnya itu ya kita tetap bersikap.
Karena sejarah akan mencatat ini semua.
Jadi kita tidak asal.
Beda pendapat atau asal.
Pokoknya apa yang di.
Sikapi oleh pemerintah.
Kita pokoknya asal beda, tidak.
Jadi ini bukan masuk dalam
Strategi politik begitu ya?
Tidak, jadi memang kita.
Pertama, kenapa kita di luar pemerintahan?
Agar dunia itu memandang.
Demokrasi kita itu sehat.
Sekarang kalau PKS maju juga.
Masuk di pemerintahan.
Terus mana demokrasi kita?
Dan demokrasi kita saat ini.
Memang sangat mundur turun.
Artinya di dunia internasional.
Juga menjelaskan tentang demokrasi.
Di Indonesia itu turun.
Anda melihatnya begitu, demokrasi Indonesia sangat turun.
Bukan saya aja yang melihat.
Tapi dunia internasional juga.
Dan banyak tulisan-tulisan yang berkaitan.
Dengan demokrasi kita.
Buktinya banyak, contoh umpamanya.
Kemudian hal-hal yang berkaitan dengan.
Ini terjadi semua.
Kita belum sampai pada demokrasi yang
Bukan lagi prosedural, sudah turun lagi.
Sudah ada hal-hal yang membuat kita.
Olehnya itu PKS ya tetap dalam posisi.
Dalam oposisi agar demokrasi itu.
Ijtihad agar kita wariskan.
Kepada generasi selanjutnya itu ya ini.
Demokrasi di kita.
Kalau tidak ya apa makna
Reformasi itu sendiri.
Artinya PKS mengambil.
Standpoint sebagai oposisi itu.
Agar demokrasi Indonesia ini.
Sehat begitu ya, Pak Salim ya.
Nah, menuju 2000.
Apa saja kemudian yang sudah
Disiapkan strateginya oleh PKS?
Munas kita di.
Suara PKS itu naik.
Kita sekarang kan 8 sekian.
Kita inginkan di 2000.
Insya Allah suara.
Kita udah 15%.
jadi naik enam tujuh puluh sembilan
Mudah-mudahan itu kita harapkan.
Ya, kalau di PKS itu.
Penting sekali yang namanya konsolidasi.
Konsolidasi internal kita sebagai.
Nah, itu kita tingkatkan semangat.
Kita tetap memantapkan sebagai partai.
Oposisi ya itu nggak berubah.
Sekali lagi bukan asal beda.
Oposisi yang konstruktif.
Yang memberikan masukan masukan yang bagus lah.
Untuk pemerintah. Kita itu ingin.
Jadi solusi juga dalam permasalahan bangsa.
Ya, jangan nanti.
Apa namanya?
Di sebagian orang ini PKS.
Ini sering membuat.
Kan tidak, kita ingin.
Memberikan solusi untuk permasalahan yang ada.
Dalam bangsa kita untuk kepentingan.
Semua. Buktinya juga.
Silaturahim, kunjungan.
Untuk membangun kebersamaan.
Yang pertama kita.
Konsolidasi internal kita sebagai.
Partai politik, partai kader.
Sikap kita sebagai.
Partai oposisi. Yang ketiga juga.
PKS selalu membuat.
Program-program pelayanan publik.
Ya, advokasi publik.
Banyak masyarakat kita yang.
Juga punya masalah. Jadi.
Ya, itu kita lakukan.
Untuk supaya suara kita meningkat.
Ya, mereka-mereka yang kecewa.
Di masyarakat ya pasti ada.
Dan segmen itu juga jadi.
Seru kita untuk kita ambil.
Meningkatkan suara kita.
Oke, sehingga target 15%
Tercapai ya, insya Allah tercapai ya Pak Salim ya.
Oke, bicara soal konsolidasi, selain
Internal juga apakah kemudian.
PKS secara aktif.
Melakukan konsolidasi eksternal.
Begitu karena sempat ada.
Bahas setelah jeda sesaat lagi.
CNN Indonesia Newscast akan segera kembali.